Untuk mengurai kemacetan dalam kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memulai proyek revitalisasi Jembatan Semanggi.
Proyek ini diharapkan bisa mengatasi kemacetan yang kerap terjadi di Jalan Sudirman dan Gatot Subroto.
Dalam proyek yang direncanakan dimulai 8 April 2016 ini, pemerintah provinsi membangun jalan layang tambahan.
Pembangunan ini akan memakan waktu selama 17 bulan dengan total nilai proyek sebesar Rp345 miliar.
Dengan adanya jalan layang ini diharapkan tidak terjadinya kemacetan yang biasa terjadi di kolong jembatan.
Jalan layang ini akan memungkinkan pengendara dari arah Cawang dapat langsung berbelok ke Semanggi menuju arah Bundaran Hotel Indonesia tanpa memutar di kolong jembatan.
Sementara pengendara dari arah Slipi dapat langsung belok di Semanggi bila ingin mengarah ke kawasan Blok M melalui flyover yang berbentuk lingkaran tersebut.